Jelang libur panjang akhir pekan, volume kendaraan menuju Cikampek mengalami kepadatan.
Antrean kendaraan mengular hingga 3 km.
Kepadatan juga terpantau di ruas Gadog menuju Puncak Bogor dan juga gerbang tol Paster Bandung.
Kendaraan yang melintas melalui tol Purbalenyi khususnya ke kota Bandung
Seperti yang terpantau di kamera CCTV Senkom Jasa Marga Tol Purbaleunyi juga mulai terjadi kepadatan.
Begitupun di gerbang tol Paster, laju kendaraan hanya bisa ditempuh dengan kecepatan sekitar 5 km per jam.
Sebagian besar merupakan kendaraan pribadi seperti minibus.
Peningkatan kendaraan menyebabkan antrean panjang menjelang simpang Pasteur Surya Sumantri.
Diprediksi puncak kepadatan menuju Kota Bandung akan terjadi Jumat.
Untuk mengantisipasi terjadinya kepadatan, Polrestabes Bandung akan menempatkan petugas di titik-titik rawan kepadatan.
Kemacetan pun terlihat di ruas dalam kota yang menuju keluar Jakarta seperti Cikampek dan Bekasi.
Papan pengumuman pun dipasang agar pengendara menggunakan jalur alternatif.
Arus kendaraan dari arah Jakarta juga kembali tersendat di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dari pantauan kamera CCTV TMC Polres Bogor, antrean kendaraan tersendat hingga 6 km menembus tol Ciawi hingga berdesakan di Simpang Gadog.
Untuk mengantisipasi lonjakan kemacetan jalur wisata, petugas akan menutup arus kendaraan dari arah Cianjur menuju Puncak tepat pukul 7 pagi.
Arus yang akan dibuka lebih diutamakan jalur dari arah Jakarta menuju Puncak. Ya, bagaimana kondisinya?
Ya, pemirsa, kita akan segera bertanya kepada koresponden kita, tepatnya sudah ada Raff Raff Kahfi yang berada di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Wah, kami lihat di belakang Anda ini masih ada kepadatan ya.
Tepatnya Anda berada di kilometer berapa ya?
Selamat pagi Prabu dan juga Daniar.
Posisi saya saat ini ada di parking B kilometer 18 menuju ke gerbang tol Cikarang.
Di mana sejak dari Jakarta tadi saat saya menuju ke sini memang kemacetan sudah saya rasakan begitu.
Sehingga saya harus berjalan.
Mobil saya harus berjalan perlahan-lahan untuk bisa sampai begitu kepada titik tujuan saya di gerbang tol Cikarang.
Di belakang saya ini memang antrian kendaraan, baik kendaraan pribadi maupun juga bis-bis penumpang umum ini juga masih terlihat untuk mengantri begitu.
Dan panjang antriannya pun sendiri juga lebih dari 3 km begitu.
Saya mengutip dari informasi.
Cnnindonesia.com bahwa kepadatan ini sebenarnya tadi sudah terjadi pada malam hari.
Di mana ada prediksi kenaikan sekitar 31%.
Jadi antara 93.000 kendaraan daripada kendaraan yang biasanya terjadi pada hari-hari sebelumnya yang di antara sekitar 73.000 kendaraan.
Karena memang hari ini merupakan sampai dengan tanggal 3 nanti ini merupakan libur panjang.
Di mana ada perayaan Maulid Nabi.
Banyak warga dari Jakarta menuju ke tempat-tempat wisata.
Baik yang ada di Bogor, kemudian juga di Bandung.
Dan juga di tempat-tempat wisata yang ada di Jawa Barat lainnya.
Di parking B yang tempat saya berdiri saat ini.
Juga disediakan banyak sekali pos-pos polisi.
Kemudian juga persiapan persiapan baik dari pihak kepolisian, pihak Jasa Marga, dan juga instansi instansi terkait lainnya.
Ini juga membantu untuk mengamankan begitu dan juga untuk memberikan rasa nyaman bagi para pengendara juga agar bisa melewati atau juga bisa merasakan hari libur mereka ini dengan aman dan juga tertib.
Ada dari pihak Jasa Marga sendiri ini juga memberikan sebuah solusi alternatif ataupun juga ada solusi kemacetan yang seandainya nanti terjadi.
Di antaranya adalah pengalihan arus.
Atau juga ada kontraflow juga ini untuk mengurangi beban yang ada di gerbang tol dan juga untuk mengurangi beban kendaraan yang sudah mengular begitu sejak malam dan juga pagi hari tadi ini.
Dari Jakarta menuju ke gerbang tol Cikarang. Selain itu juga diharapkan agar tidak ada antrian yang begitu panjang.
Maka di gerbang tol nantinya para pengendara ataupun juga yang memiliki mobil ini juga menyiapkan non tunai.
Begitu kartu non tunai agar transaksi di gerbang tol bisa semakin lebih cepat.
Baik, terima kasih Raff Raff Kahfi untuk informasi Anda langsung dari jalan tol menuju ke Cikampek.
Ya masih macet pada intinya, rasa-rasa bersyukur juga ya kita masih ada di sini.
Ya, coba dipikir-pikir saja pemirsa kalau memang tidak terlalu penting untuk keluar ke Jakarta ya pada libur panjang kali ini, mungkin lebih baik di rumah atau di kota masing-masing.
Dan berwisata di wisata lokal.
Ya, bolehlah ya, karena memang puncaknya diprediksi hari ini nih. Mudah-mudahan saja kalau misalnya Anda masih punya banyak waktu.